Ya ampun Rizky, kamu ngejar-ngejar siapa sih dari tadi?
Asal kita nggak putus asa, terus kita terus-terusan berdoa.
Allah pasti akan ngabulin doa kita kok.
Mungkin karena dia sebenarnya cewek yang baik.
Ya, tapi sebenarnya kamu tuh masih beruntung kali.
Nah, kalau aku.
Maaf, ibu-ibu dan mbak.
Tolong tunggu di luar dulu.
Kami akan menangani Pak Prabu.
Karena beliau butuh ketenangan.
Karena dia baru sadar.
Tolong bantu dia, Sus.
Sementara gadis ini saya angkat tangannya.
Mas tolong urus administrasinya di sana ya.
Saya mau registrasi pasien atas nama.
Tolong diisi di sini ya, Mas.
Kok kamu ada di sini?
Terus dia ke mana?
Amira udah di.
Dibawa ke ruang rawat.
Tolong antar tante ke sana.
Sebentar, Tante ya.
Kenapa dia, Dok?
Apa yang terjadi?
Gimana keadaannya sekarang?
Untuk saat ini, kondisinya sangat lemah.
Nampaknya gadis ini.
Memang sudah drop sebelum pingsan.
Saya sudah periksa tekanan dan hemoglobin darahnya kurang.
Mungkin dia habis mendonorkan darah.
Tapi memperburuk keadaannya.
Kok sampai kayak gini sih?
Kamu yang kuat ya.
Kamu udah bilang keluarganya?
Kalau dia ada di sini.
Aku langsung bawa dia ke sini.
Aku kabarin keluarganya kali ya.
Enggak perlu.
Biar tante aja yang ke sana.
tante kenal sama dia
Kamu jagain Amira ya.
Jadi sampai sekarang.
Rizky masih belum ketemu.
Saya udah suruh Sri dan Sapa.
Untuk cari-cari Rizky.
Sebenarnya ada apa sih?
Rizky bisa kabur begitu?
Dia siapa, Leni?
Ini nggak ada hubungannya, Mas.
Aku lebih baik telepon Rizky.
Siapa tahu teleponnya diangkat.
nanti di klub
Kenapa nggak bilang sama tuan sama nyonya?
Kalau Non itu habis disekap.
Aku gak mau mama dan papa cemas.
Kalau emang benar Pak Wisnu yang nyekap aku.
Apa dia lakuin itu karena dia nggak mau papa sembuh?
Tapi tadi kamu dengar sendiri kan kata-kata Papa.
Kalau papa nggak mungkin bohong.
Kalau ibunya Amira dan Pak Wisnu adalah orang yang mencelakai Papa.
Dan juga kenapa Pak Wisnu mencelakai Papa.
Dan kenapa Pak Wisnu mencegah aku untuk mendonorkan darah aku ke Papa?
Kamu masih ada di sini?
Mama mau pergi dulu ya.
Mama mau ke rumahnya Amira.
Mau kasih tahu ibunya kalau Amira lagi dirawat.
Rumah sakit ini.
Amira kenapa, Ma?
Sepertinya dia itu terlalu lemah.
Abis menyumbangkan darahnya buat Papa.
Ya makanya Mama harus ke rumahnya.
Buat ngomong sendiri sama ibunya.
Tadi Mama udah tanya sama dokter.
Kondisi papa kamu udah stabil.
Jadi Mama bisa tinggal.
Mama pergi dulu ya, Zahira.
Kita harus lihat kondisi Amira sekarang.
Kamu ngejar-ngejar siapa sih dari tadi?
Asal kita nggak putus asa, terus kita terus-terusan berdoa.
Allah pasti akan ngabulin doa kita kok.
Mungkin karena dia sebenarnya cewek yang baik.
Tapi sebenarnya kamu tuh masih beruntung kali.
Paling nggak kamu masih bisa ngeliat orang yang kamu cari itu.
Nah, kalau aku.
Aku nggak tahu harus cari ayah aku ke mana lagi.
bila kangen sama ayah
Thank you.
Tadi Mama bilang sama aku kalau Amira masuk rumah sakit.
Gak nyangka ya bisa ketemu kamu di sini.